Dibuang sini. Masih darah gitu. Iya.
Iya. Di sini ya.
Polisi menangkap 10 orang yang terlibat dalam praktik klinik aborsi ilegal.
Di Jalan Percetakan Negara, Jakarta Pusat.
Salah satu tersangka adalah ibu yang baru saja melakukan aborsi.
Sembilan tersangka merupakan dokter dan staf klinik.
Dari hasil penyelidikan, salah satu dokter klinik berinisial DK.
Hanya merupakan sarjana kedokteran dan belum menyelesaikan pendidikan profesi sebagai dokter.
Para pelaku mencari pasien secara daring melalui website dan media sosial.
Tarif aborsi yang dikenakan bervariasi dengan harga termurah adalah 2 juta rupiah untuk usia janin 2 minggu.
Oke. Terus yang belum ada yang melaksanakan tindakan siapa aja?
Belum ada, Pak. Bukan, sebelum-sebelumnya selain Bapak atau ibu-ibu di sini.
Klinik aborsi ilegal telah beroperasi sejak tahun 2017 dan telah menggugurkan lebih dari 32.000 janin.
Dengan total keuntungan mencapai 10 miliar rupiah.
Seorang pria di Boyolali, Jawa Tengah tega mencabuli adik iparnya sendiri hingga hamil.
Pria yang bekerja sebagai dukun pijat ini lantas membunuh bayi yang baru dilahirkan adik iparnya dan menguburnya di belakang rumah.
Polisi mendapatkan laporan.
Warga yang curiga adik ipar tersangka melahirkan, namun tidak diketahui keberadaan bayinya.
Menurut pengakuan tersangka, aksi cabulnya ini sudah dilakukan terhadap adik iparnya saat sang istri tidak ada di rumah.
Saat itu pelaku mengatakan kepada keluarga bahwa adik iparnya harus menjalani pemijatan di perut karena ada tumor.
Kurang 5 hari mau melahirkan tuh saya kasih kunir putih.
Itu apamu dalam ikatan keluarga?
Adik ipar, Pak.
Takut malu sama tetangga, Pak.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka akan dijerat dengan pasal perlindungan anak dengan hukuman lebih dari 15 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.